Di Probolinggo, Jawa Timur selama ini juga dikenal bahwa sebagai penghasil garam terbesar kedua setelah Pulau Madura.
Namun kenyataannya saat ini justru terjadi kelangkaan garam.
Selain karena faktor cuaca, kelangkaan juga dikarenakan banyaknya pabrik garam rumahan yang tutup.
Kelangkaan garam terjadi di berbagai daerah.
Salah satu penyebabnya adalah cuaca buruk yang berakibat produksi garam petani menurun.
Selain itu, banyak industri rumahan garam tutup karena takut ditangkap polisi tim Saber Pangan seperti yang terjadi di Kraksaan pada bulan Juni lalu.
Penangkapan ini disebabkan industri rumahan atau home industry tersebut tidak memiliki sertifikat standar SNI dari BPOM.
Juli sekarang itu Pak sudah mulai panen banyak, tapi karena mungkin cuaca tidak mendukung sehingga panennya yang biasa saya panen itu ini satu petak dapat 3 ton sampai 4 ton.
Sekarang ini Pak, cuma dapat 16 sak, mungkin kurang lebih 1 ton.
Harapan dari petani garam itu ya ada pemerintah untuk memfasilitasi terkait dengan perizinan.
Karena kami petambak garam itu tidak paham, Pak.
Jadi hanya ya, apa namanya, izin yang kami miliki, SIUP, IMK, TDP, TDI, selebihnya kurang paham.
Ternyata dengar dari BP POM itu bahwa garam.
SNI. Tapi Petani garam berharap pemerintah terkait dan penegak hukum bisa merespon keresahan petani garam agar pabrik garam olahan bisa berproduksi kembali. Irsa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.